Kembali di Indonesia Update bersama saya, Jihan Novita.
Saudara Hakim Agung nonaktif Gazalba Saleh didakwa jaksa KPK.
Menerima gratifikasi terkait perkara kasasi kasus pengelolaan limbah B3.
Tanpa izin dan melakukan tindak pidana pencucian uang.
Dalam sidang perdana di Pengadilan Tipikor Jakarta,
Gazalba Saleh didakwa menerima gratifikasi secara bersama-sama.
Menurut jaksa, gratifikasi itu diterima Gazalba.
Dari Jawahirul Fuad terkait perkara kasasi kasus pengelolaan limbah B.
Selain gratifikasi, jaksa juga mendakwa Gazalba.
Melakukan tindak pidana pencucian uang senilai Rp25 miliar.
Rupiah. Bahwa terdakwa bersama-sama Ahmad Riyad menerima uang dari Jawahir Fuad.
Sejumlah 650 juta rupiah, di mana terdakwa menerima bagian sejumlah 18.000 dolar Singapura.
Atau setara dengan 200 juta rupiah, sedangkan sisanya sejumlah 450 juta rupiah.
Merupakan bagian yang diterima oleh Ahmad Riyad.